Di mana sempat menjadi tren internasional gitu di Twitter, yaitu tenang klakson telolet.
Di tanah air ini akhirnya membuat pihak kepolisian terpaksa harus turun tangan.
Karena sebenarnya dianggap membahayakan pengguna jalan.
Akhirnya sweeping klakson telolet dilakukan terhadap sejumlah bus antar kota antar provinsi.
Ya, meskipun ini merupakan hal yang sangat menghibur begitu ya.
Namun penertiban dilakukan karena klakson telolet dianggap melanggar undang-undang lalu lintas.
Sejumlah awak bus terkejut ketika polisi mendatangi Terminal Tawang Alun, Jember, Jawa Timur.
Di sini, polisi melakukan sweeping terhadap bus antar kota antar provinsi yang menggunakan klakson telolet.
Polisi langsung memberikan teguran keras kepada pengemudi ketika menemukan bus yang menggunakan klakson telolet.
Awak bus diminta segera mengganti klakson sesuai standar pabrik.
Klakson telolet dianggap membahayakan pengguna jalan lainnya.
Karena volumenya yang
Penggunaan klakson telolet juga melanggar Undang-Undang Nomor 22 Tahun 2009 tentang Lalu Lintas.
Imbauan untuk tidak menggunakan klakson telolet juga dilakukan polisi di Jombang, Jawa Timur.
Untuk bunyi klaksonnya sendiri yang menjadi fenomena saat ini.
Ini himbauan buat para
Meminta untuk klakson dibunyikan agar tidak melakukan karena sangat berbahaya.
Guna untuk konsentrasi sopir pengemudi bis itu sendiri.
Polisi juga mengimbau para orang tua untuk selalu mengawasi anak-anaknya.
Yang berburu klakson telolet hingga ke pinggir jalan raya.
Desi Nugrahani, CNN Indonesia.